Astuti, istri almarhum Ustadz Arman alias Alex, bersama tiga anaknya dijemput penyidik.
Polres Metro Tangerang Kota dari rumahnya di Kunciran, Tangerang, Banten. Keempatnya
Menjalani pemeriksaan Senin siang atas kasus penembakan yang menewaskan sang ustadz. Tiga
Anggota keluarga yang lain yaitu adik ipar, keponakan, dan sepupu korban juga ikut diperiksa.
Suami, adik, ponakan, adiknya anak ponakan. Itu dibawa ke mana, Bu? Bawa ke Polsek. Untuk diminta keterangan?
Atau gimana? Ya, untuk kita minta keterangan. Berarti 5 orang ya, Bu ya? 6 orang. Sebelum terjadi penembakan, Ustadz Arman menerima tamu.
Pengobatan alternatif dan bercengkrama bersama keluarga. Praktek pengobatan alternatif dibuka.
Selama 24 jam. Selama terjadi pandemi, yang datang hanyalah pelanggan lama. Ketika itu, korban sempat
Keluar dari rumah untuk menjalankan sholat dan menghadiri majelis taklim di Masjid Nurul Yakin.
Astuti, istri korban, mengaku seminggu terakhir kerap melihat orang tak dikenal dengan pakaian.
Ojek online di depan gang rumah. Nggak ada yang aneh, yang biasa aja gitu maksudnya. Biasa ke masjid, sholat.
Cuman emang dalam seminggu.
Itu ada Gojek aja di selalu situ. Nah pas katanya yang penembakan itu, yang bawa itu pakaiannya Gojek.
Yang bonceng nggak kaosnya hitam. Kasus penembakan tersebut kini ditangani penyidik Polda Metro.
Jaya dan Polres Metro Tangerang Kota. Penyidik masih menganalisis rekaman CCTV termasuk
Proyektil yang menembus pintu rumah korban. Tapi masih melakukan analisa.
CCTV yang ada, ya, karena memang kejadiannya sudah mulai gelap, ya, termasuk juga beberapa alat-alat bukti.
Yang lain termasuk proyektil, karena penembakan itu menembus, kemudian proyektilnya sempat.
Menyasar ke pintu rumah si korban sendiri. Dari proyektilnya kemudian dari tim.
Lapor sedang menganalisa untuk mengetahui senjata apa yang digunakan oleh pelaku ini.
Jenis senjata yang digunakan baru terungkap setelah laboratorium forensik selesai memeriksa.
Proyektil peluru yang digunakan pelaku. Tim Liputan CNN Indonesia.